Kementerian Keuangan menyiapkan anggaran hingga 2,66 triliun rupiah untuk membayar kenaikan gaji pegawai negeri sipil, TNI, dan Polri.
Anggaran kenaikan gaji PNS ini menurut Menteri Keuangan sudah ditetapkan dalam APBN 2019 dan menjadi hak PNS sejak Januari 2019.
Kenaikan gaji akan diberikan pada April 2019, sedangkan untuk pegawai negeri sipil daerah, anggaran kenaikan gaji akan dialokasikan melalui dana alokasi umum Rp417,9 triliun.
Sementara itu, tunjangan hari raya akan diberikan pada akhir Mei 2019 mengingat Lebaran akan jatuh pada awal Juni.
Konfirmasi ini sedang dilakukan sehingga kita berharap pada April.
Nanti awal April waktu kita melakukan pembayaran gaji, setiap KL yang sudah menyampaikan konfirmasi akan bisa kita bayarkan.
Tidak hanya gaji April, tapi juga rapelan kenaikannya dari Januari sampai dengan Maret, plus gajinya bulan April.
Total dari rapel gaji ini akan mencapai 2,661 triliun.
Terdiri dari gaji PNS pusat, TNI Polri.
Dan untuk pensiunan.